Seperti festival dan hari libur nasional Arab Saudi.
Saksono Harbuwono, Dr. Danti, apa kabar?
Dan saya harus memberitahu juga kalau misalnya dikatakan ada hal ihwal kegentingan memaksa harus hari ini juga keluar.
Kalau slow pitch udah sekitar setahun setengah lah semenjak pandemi ini terutama baru mulai main lagi.
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Bola 88.fun udah pasti portal berita gitu.
Jadi kalau misalkan kita cutting nasi.
Kelihatan nih boxnya kosong ya. And then ditutup boxnya.
Berikutnya, pertanyaan untuk calon presiden.
Menggalakkan kepada warga ibu kota yang datang ke taman apa pun yang ada di Jakarta.